Sejumlah grup WhatsApp dan media sosial.
Dihebohkan dengan video penculikan anak.
Di wilayah Kecamatan Tampan, Pekanbaru.
Setelah ditelusuri petugas kepolisian Polsek Kota Tampan,
Video tersebut merupakan pelaku jambret.
Diamankan oleh warga pada Selasa malam.
Pelaku melakukan aksinya tak sendirian.
Melainkan bersama dua orang rekannya.
Yang kini sebagai daftar pencarian orang atau DPO.
Kapolsek Tampan Kompol I Komang Aswatama pada Rabu mengatakan,
Pelaku mengaku sudah melakukan aksi jambret.
Sebanyak 27 kali di lokasi berbeda.
Saya ingin menjelaskan bahwa kejadian itu bukan penculikan anak.
Namun adalah kejadian penjambretan.
Yang terjadi di Jalan Taman Karya, Kecamatan Tua Madani.
Di mana si pelaku berinisial A.
Bersama dengan dua orang rekannya.
Menggunakan sepeda motor dan melakukan.
Penjambretan terhadap seorang wanita.
Yang menggunakan sepeda motor.
Dan mengambil sebuah handphone milik korban.
Guna mempertanggungjawabkan perbuatannya,
Pelaku terancam hukuman 9 tahun penjara.
Seorang pria di Kecamatan Karang.
Bahagia, Bekasi, Jawa Barat.
Menjadi bulan-bulanan warga.
Lantaran diduga hendak menculik seorang balita.
Beruntung petugas kepolisian sektor Cikarang Utara.
Dan mengevakuasi terduga pelaku.
Aksi dugaan penculikan anak itu bermula.
Saat pria yang tak dikenal itu.
Tiba-tiba menghampiri balita laki-laki.
Yang sedang asik bermain ponsel di teras rumah.
Pria itu pun kemudian berusaha menarik kaki sang anak.
Beruntung ibu sang anak mengetahui aksinya.
Saya masuk ngintip dari pintu.
Tiba-tiba anak saya sedikit-sedikit ditarik.
Ih, enggak teh gitu.
Kabur dia ke sono, posisinya di sono lagi banyak anak.
Hingga Rabu, polisi belum bersedia memberikan keterangan.
Terkait dugaan penculikan anak tersebut.
Seorang perempuan yang diduga hendak menculik anak ini.
Berhasil diamankan warga di tengah sawah Desa Lamongan.
Arjasa, Situbondo, Jawa Timur, Rabu siang.
Menghindari amukan massa.
Pelaku dibawa petugas Babinsa ke Mapolsek Arjasa.
Saat kejadian, pelaku kepergok menggendong bocah.
3,5 tahun yang baru pulang sekolah TK.
Di dalam toko ibunya.
Saat hendak dibawa keluar toko,
Ibu korban mengetahuinya dan langsung teriak.
Pelaku pun langsung melepas jaketnya.
Dan lari ke arah persawahan.
Warga yang mendengar teriakan minta tolong.
Langsung mengejar hingga akhirnya menangkap pelaku.
Dari tangan pelaku, warga mengamankan pisau dan jarum suntik.
Serta kartu pelajar di dalam tasnya.
Tim Liputan CNN Indonesia.